Kita akan mengawali World Now pagi ini dengan informasi tentang kunjungan Pak Raja Arab Saudi ke Indonesia.
Dan meski diguyur hujan deras, prosesi penyambutan Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud berjalan dengan lancar.
Dalam pertemuan bilateral kali ini, kedua kepala negara menyepakati beberapa hal yang dicatat melalui nota kesepahaman. Hujan deras menerpa Kota Bogor, Jawa Barat pada Rabu siang saat Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud hadir di Komplek Istana.
pemerintah Republik Indonesia dengan Kerajaan Arab Saudi di beberapa bidang seperti pendidikan kebudayaan, perdagangan, kelautan, ekonomi, politik, serta kontribusi Arab Saudi di proyek pembangunan. Menurut Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi, kerjasama di bidang investasi dan ekonomi akan dilakukan secara bertahap. Pemerintah optimis hubungan baik kedua negara yang sudah terjalin akan terus memberikan iklim positif bagi investasi Arab Saudi di Indonesia. Memang ada dua hal penting di dalam hubungan bilateral kita dengan Saudi, yaitu yang terkait dengan ummah, dengan haji, dengan umrah, dengan para tenaga kerja kita. Itu adalah hal-hal penting yang selama ini menjadi fokus. Nah, sekarang kita melihat ada banyak peluang yang dapat dilakukan oleh kedua negara, yaitu di bidang perdagangan, investasi, dan kerjasama ekonomi lainnya. Nah, ini yang sekarang didorong oleh kedua belah pihak untuk dikonkretkan. Menanggapi hal itu, pengamat Timur Tengah dari Universitas Gadjah Mada, Siti Mutia Setiawati,
Mengatakan bahwa kunjungan dan rencana investasi Arab Saudi di Indonesia.
Salah satunya karena kecewa terhadap larangan warga tujuh negara Islam masuk ke Amerika Serikat.
Mutiah menambahkan kesempatan ini harus dilihat pemerintah Indonesia sebagai peluang yang baik.
Pemerintah Indonesia sebelumnya menargetkan investasi sebesar 25 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 325 triliun rupiah setelah kunjungan Raja Salman.
Namun sejauh ini pemerintah baru mendapatkan investasi sebesar 7 miliar dolar Amerika Serikat.